Tukang gali kubur yang saya bicarakan kemarin.
Oke kalau gitu.
Yaudah, kita bicara di dalam aja ya.
Kamu kalau senyum senyum terus kayak begitu gimana mau ngajar?
Yang ada mahasiswa kamu ngira kamu tuh gila.
Aku nggak boleh senyum-senyum sama suami aku sendiri.
Karena aku lagi bahagia.
Ternyata emang benar ya, Mas.
Ternyata ada pelangi setelah ada badai.
Grand Pelangi itu kamu.
Udah turun sana ngajar ya. Udah.
Tunggu tuh. Ya udah. Aku turun ya. Makasih udah anterin aku ya. Iya. Semangat ngajarnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semangat ngajarnya.
Saya juga bahagia, Andin.
Selangkah lagi kebahagiaan kita akan sempurna nih.
Setelah nggak ada lagi kebohongan yang saya simpan dari kamu.
Gue lupa cek CCTV rumah semalam.
Gak bisa lihat rekaman dari HP lagi.
Modemnya kan di rumah.
Pulang kantor aja nanti gue cek.
Bu Rosa bisa bertanya langsung sama.
Mas penggali makam ini.
Yang bertugas pada waktu itu.
Saya mau tanya.
Soal apa yang terjadi.
Dan saya nggak mau dengar alasan bohong.
Seperti makam yang dirusak karena kambing.
Mas harus bicara jujur sama saya.
Memang benar, Bu.
Rumputnya karena kambing.
Makam.
Itu memang dibongkar, Bu.
Jadi benar kecurigaanku.
Kalau makam Roy itu dibongkar.
Tapi untuk apa?
Jadi makam anak saya.
Rusak karena dibongkar.
Ikut terlibat dalam pembongkaran itu?
Saya cuma melaksanakan perintah.
Untuk membongkar makam tersebut.
Perintah dari siapa?
Jagain aku selama.
Selamat siang, Pak Nino.
Sial, kok ketemu Randy di sini?
Gimana kalau dia bicara soal Ricky di depan Nino?
Tapi saya nggak akan tinggal diam, Mbak.
Selamat siang juga. Permisi.
Selamat siang, Pak.
Saya Vel.
Ada Ibu Rosa datang, Pak.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Mama ke sini kenapa? Kok nggak bilang-bilang?
Kamu jujur sama mama.
Buat apa kamu bongkar makam Roy adik kamu?
Mama berhak tidak setuju dan Mama juga berhak tidak memberikan izin kamu acak-acak makam almarhum adik kamu.
Jujur sama mama.
Listening.
Cerita sama mama.
Aku bongkar makam Roy itu untuk.
Ngambil sampel kerangka.
Sampel? Buat apa?
DNA. Ya tes DNA.
Buat apa tes DNA?
Berarti benar kata Rena.
Klinik gigi itu ternyata.
Sama seperti dugaan mama bahwa itu adalah lembaga tes.
DNA. Ya, itu.
Terus kenapa kamu bawa bawa Rena?
Soalnya ada kemungkinan kalau Rena itu anaknya Roy.
anda memiliki kerangka yang sama
Di.
Dulu aku sempat.
dulu aku sempat
Kalau salah satu perempuan mantannya Roy.
Hamil dengan Roy.
Dan punya anak.
Lalu anaknya dititipkan ke panti asuhan.
Itu kenapa alasanku.
Kenapa rahasia sebesar ini kamu?
Kamu rahasiakan dari mama.
Aku gak maksud bohong.
Sebenarnya aku mau cerita.
Tapi kalau memang.
Semuanya udah jelas.
Hasilnya udah keluar.
Terus gimana? Udah.
Tapi udah tes kan kamu?
Kamu sudah tes?
hasilnya tiga hari lagi keluar
Lagi keluar.
Let me know ya hasilnya.
Tolong jangan ceritakan ini.
Sampai hasil tes itu keluar ya, Ma.
Tadi mama bilang.
Mau bicara sama aku, Pak.
Sehat, Pak, sekarang lagi istirahat di kamar.
Ada apa sih?
Waktu kamu sama Elsa di rumah sakit.
Ada temannya Elsa datang ke sini.
Papa nggak tahu namanya.
Siapa laki-laki yang datang ke rumah ini?
Sekarang kamu jawab dengan jujur.
Apa betul Ricky yang datang ke sini?
Tadi Ricky yang datang.
Dia ngapain ke sini, Pak?
Elsa lagi di rumah sakit.
Kamu kenal dia, No?
Kalau benar yang dimaksud papa adalah Ricky.
Berarti Ricky memang tahu kalau Elsa sakit.
Ngapain Anda di sini?
Rumah sakit kan tempat umum.
Emang salah kalau gue di sini? Dan itu.
Dia ke rumah sakit itu bukan kebetulan. Dia memang lagi.
Elsa gak ketemu siapa-siapa. Kamu kenal nggak? Kalau aku
Nggak terlalu kenal.
Papa pernah lihat dia.
Dan dia bersama seorang perempuan.
Mirip dengan.